Aku harus ngumpulin bukti-bukti dulu.
Ri, aku mau minta tolong sama kamu.
Tolong ajarin aku.
Karena aku sayang sekali sama dia.
Sepertinya pikiran Tanti lagi benar.
Dia sadar kalau dia seorang istri.
Biar suami kamu makin sayang sama kamu.
Kamu harus belajar dandan.
Mau aku ajarin gak?
Lu kan baru nikah sama anak big boss.
Gimana? Udah hamil belum istri lu?
Buruan kasih si bos cucu.
Biar dia gak rewel sama lo.
Sentimen banget kan belakangan ini sama lo.
Kerjaannya marah-marah mulu lagi.
Makan siang yuk.
ya ya gue duluan ya
Ya. Yuk. Yuk, Pak, mari. Ya.
Sampai sekarang gue belum bisa ngasih keturunan sama Riri.
Gue butuh curhat sama seseorang.
Daripada gue pendem masalah ini sendiri.
Mumpung lagi prank.
Oke, jadi performa rating program kita akhir-akhir ini menurun.
Jadi karena itu kita harus itu.
Apa-apaan sih, gue lagi rapat.
Ada yang pengen gue omongin penting sama lo.
Lo apa-apaan sih? Gak usah tarik-tarik gue kayak gitu.
Apa yang udah lo lakuin sama Riri ya?
Lo pengen bikin dia keguguran.
Haris, gue aja nggak tahu kalau Riri itu hamil.
Gimana gue mau punya niatan buat gugurin kandungannya?
Mas Haris syuting di mana ya?
Kayaknya mereka lagi ribut tuh.
Lo gak usah pura-pura gak tau ya.
Kalau lo nggak tahu, lo ngapain ada di klinik?
Kalau lo gak ada niat jahat.
Apa? Lo pasti punya niatan jahat kan?
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
Gue kasih tahu sama lo sekarang.
Lu jangan pernah ganggu-ganggu Riri lagi.
Haris, lo itu sekarang udah jadi suaminya Tanti.
Kok sekarang lo masih aja protektif sama Riri?
Lo masih cinta kan sama adik ipar lo itu?
Gue cuma kesian sama dia.
Karena gue tahu.
Lu pasti bakal ngelakuin apa aja untuk ngedapetin maunya lo.
Ya emangnya gue harus ngelakuin apa sih, ha?
Asal lo tau ya.
Gua udah suruh orang buat nyelidikin keadaannya Alia.
Gue sengaja melakukan ini gara-gara nyokap gue bilang.
Dan ternyata benar kan?
Berkas ini mengatakan kalau lo emang berbohong.
Gue suruh orang suruhan gue untuk mengambil sampel DNA-nya Alia.
Dan setelah tes DNA, ternyata Alia itu emang bukan.

Gue juga suruh orang suruhan gue untuk mengambil dokumen kesehatannya Alia.
Dan ternyata Alia emang gak mengidap penyakit kanker.
Mulai sekarang lu jangan ganggu hidup gue sama Riri.
Mas. Kenapa, Di?

Gawat. Apa jangan-jangan
tidak ada yang bisa menghidupku
Bicarakan sama Karen.
Tadi itu Karin.
Apa jangan-jangan Andi denger apa yang tadi gue bicarakan sama Karin?
Dia bikin masalah apa lagi sama lo?
Tapi kayaknya dia gak denger deh.
Kalau dia denger dia pasti ngamuk sama.
udah lah di gapapa
gawat di mana
udah lah diingat penting juga bahas karir
Gue mau curhat, Mas, soal rumah tangga gue sama Riri.
Sampai sekarang, Mas, gue belum bisa memenuhi kewajiban gue sebagai laki-laki.
Gue belum menyentuh Riri.
Supaya gue bisa memenuhi kewajiban gue sebagai suami.
Mas, lu kenapa sih?
Kan ini kayaknya masalah tertutup lu sama Riri. Kenapa lu cerita sama gue?
Ya gue mau curhat sama siapa lagi, Mas?
Kakak gue dan lu itu orang yang gue percaya.
Udah mas, gue udah ngelakuin segala cara, tapi tetap aja nggak mempan.
Gue tuh kasihan sama Riri.
Dia sampai ngebela-belain ini itu, ngelakuin segala cara supaya.
Tapi nyatanya gue tetap gak bisa, Ma.
Aduh, kenapa Andi pakai curhat beginian ke gue sih?
Gue gak akan kuat ngedenger Riri segitu mesranya ke Andi.
Hei, kok lu malah bengong sih, lu gak dengerin ya?
Mungkin emang lu nya dari awal udah menganggap sesuatu yang berat mungkin ya ini.
Ya pokoknya lo harus anggap dari awal tuh ini gak ada beban, lo jangan banyak pikiran, pokoknya lo have fun lah.
Iya sih, Mas.
Gue tuh pengen banget bisa ngasih Riri keturunan.
gak apa apa gue pengen
Apaan sih ngomongnya? Udah, lu sekarang harus berpikirnya lu sehat sampai tua, udah.
Kalau Andi nggak pernah nyentuh Riri, kenapa Riri bisa hamil?
Dan kenapa Haris begitu perhatian banget sama Riri?
Enggak. Aku harus ngumpulin bukti-bukti dulu.
Ri, aku mau minta tolong sama kamu.
Agar suamiku bisa sayang dan cinta sama aku.
Karena aku sayang sekali sama dia.
Sepertinya pikiran Tanti lagi benar.
Dia sadar kalau dia seorang istri.
Kamu harus belajar dandan.
Mau aku ajarin gak?